Untuk kesekian kalinya pemerintah menaikkan iuran BPJS Kesehatan.
Sempat batal naik pada awal 2020, pemerintah kembali menaikkan iuran BPJS Kesehatan pada pertengahan 2020.
Untuk kali ini, kenaikan hanya berlaku untuk kelas 3 mandiri.
Tarif lama di kelas paling rendah ini sebesar Rp25.500 naik menjadi Rp42.000.
Namun pemerintah memutuskan tetap mensubsidi iuran sehingga masyarakat membayar iuran bulanan sebesar Rp35.000.
Meski begitu, kenaikan ini cukup memberatkan bagi peserta di segmen keluarga.
Sebenarnya, sejumlah masyarakat sempat turun kelas ke kelas 3 karena kenaikan iuran di kelas 1 dan 2.
Namun kondisi saat ini membuat mereka terjepit.
Pasalnya, kelas 3 pun akhirnya tetap naik.
Merasa keberatan soalnya yang kerja sudah saya aja. Bapak sudah pensiun, ibu di kayak dirumahkan karena COVID.
Soal untuk membayarnya sih agak berat juga untuk tiga orang langsung gitu.
Kenapa kok kenaikannya di saat-saat seperti ini gitu loh.
Di saat kita usaha juga beda dengan di era.
Sebelum pandemi usaha masih jalan.
Sekarang ada pandemi ini semua terbatas.
Jadi pendapatan juga akan berpengaruh.
Di saat pendapatan berpengaruh, di sisi lain untuk pengeluarannya kita jadi tambah kalau ada kenaikan di BPJS.
Jadi mungkin kalau kita berpikir juga mau diteruskan atau kita off, itu masih kita pikirkan dulu.
Karena dalam satu keluarga kita ada 5 orang.
Sebenarnya saya jadi akhirnya pasrah pasrah aja ya, mau bagaimana lagi.
Karena ya emang ini yang kelas paling rendah gitu. Ya semua ya mesti.
Lebih mestinya pelayanannya secara umum, mau itu kelas 3, kelas 2, kelas 1, harusnya tetap harus ada perbaikan.
Karena emang sekarang kondisinya serba susah.
Mereka mengaku pandemi COVID-19 menggerus pendapatan.
Ketika ada kenaikan iuran BPJS Kesehatan.
Artinya, pengeluaran keluarga juga meningkat.
Kenaikan ini merupakan implementasi dari Peraturan Presiden atau Perpres 64 tahun 2020 yang ditandatangani pada 5 Mei 2020.
Untuk kelas 1 dan 2, masing-masing tetap di tarif Rp150.000 dan Rp100.000.
Koordinator BPJS Watch Jawa Timur, Arief Supriyono menilai.
Langkah ini tidaklah tepat.
Pasalnya, dengan tarif lama saja,
Juta peserta kelas 3 mandiri yang menunggak.
Salah satu faktornya karena mereka tak mampu membayar.
Tapi menurut kami bahwa yang dilakukan dengan kondisi saat ini.
Itu pemerintah belum tepat melakukan kenaikan iuran, Mas Farid.
Sebenarnya pemerintah harus juga mensubsidi.
Karena yang saya tahu dan saya lihat oleh BPJS World,
Bahwa secara nasional kelas
Penunggakan bayar.
Iuran kurang lebih sekitar 22 juta.
Ini kan juga sangat tidak relevan.
Mereka sendiri aja dengan iuran 25.500.
Mereka sendiri tidak mampu untuk membayar iuran tersebut.
Sebelumnya, sejumlah orang menggugat kenaikan iuran BPJS Kesehatan.
Yang ditetapkan Perpres 75.
Kenaikan di tiap kelas rata.
Setelah dibatalkan Mahkamah Agung.
Pemerintah tetap menaikkan iuran BPJS.
Termasuk kelas 3 mandiri.
Dengan skema subsidi.
Subsidi ini akan dihapus pada Januari 2022.